Merasa berkewajiban menggantikan Iksan untuk mendidik anak.
Kita ini orang susah.
Kita harus belajar kuat.
Anak muda, Pak Prabu.
Iya, Zahira, kebetulan Rizky sedang keluar rumah.
Tante juga nggak tahu dia ke mana.
Lah, itu dia Rizky datang.
Panjang umur tuh baru diomongin.
Zaira, itu Rizky sudah pulang.
Sini dong temani.
Kan ada Jahira teman kampus kamu, ya kan?
Maafkan putra saya, Pak Prabu.
Bu Leni, saya lupa.
Tadi saya ke toilet, ada barang saya yang ketinggalan.
Permisi ke dalam sebentar ya, Bu.
Silakan Bu Aini.
Anggap saja rumah sendiri, Bu.
Pak Prabu, Zahira, ayo diminum.
Wanita yang saya lihat waktu itu di toko bunga.
Saya sempat ingat wajahnya.
Enggak salah lagi.
Itu dia. Aini.
Aku harus bertemu dia.
Aku harus bicara dengan dia.
Dia pasti tahu siapa aku.
Saya harus ketemu dengan dia.
Dia itu istri rekan bisnis saya.
Dan dia itu nggak ada hubungannya dengan Mas.
Saya harus ketemu dia sebelum dia pergi.
Dengerin saya dulu, Mas.
Mas harus percaya dengan saya.
Dia itu istri rekan bisnis saya.
Dia gak ada hubungan sama sekali dengan Mas.
Mas, jangan sampai rusak ini semua.
Cepat kita pergi dari sini.
Kenapa buru-buru, Mas?
Sudah, saya punya urusan penting sekali.
Ayo kita pergi dari sini.
Papa sudah pamit sama Bu Leni.
semuanya lewat sini
Ini.

Jangan-jangan. Ngeliatin apa sih? Enggak.
Itu tumben aja hari ini aku ngeliat kamu pakai gelang. Ini spesial banget sih gelangnya. Dari Zahira ya?
Enggak lah, nggak mungkin dia kasih aku gelang.
Ini dari Pak Wisnu.
Kok dia bisa ngasih kamu gelang itu?
Ya, dia titipin ke bude aku.
Untuk kasih aku.
Katanya buat tanda terima kasih.
Karena udah bantuin di rumah sakit soal komputer itu.
Om Wisnu kasih gelang ke Arman sebagai ucapan terima kasih.
Ternyata Om Wisnu juga bisa perhatiin.
Udah, Man, biar aku aja yang bersihin.
Kalau ada yang tinggi lagi kasih tau aku ya.
Tapi yang ini lebih kecil.
Berani-beraninya kamu sentuh barang saya.
Gelang ini bukan untuk kamu.
Kamu nggak pantas pakai gelang ini.
Tadi saya cuma cobain doang, Om.
Dikit-dikit nangis, dikit-dikit nangis.
Kalau sekali lagi kamu berani pegang benda ini.
Apa sih ini ribut-ribut?
Mas Wisnu, kenapa sih marahin Amira lagi?
Memangnya dia salah apa?
Semua yang ada di diri Amira itu salah.
Dasar anak penjahat!
Mas Wisnu bilang Amira ini anak penjahat.
Dia itu anak sahabat kamu, Mas.
Tega-teganya sih Mas bilang kalau Amira ini anak penjahat.
Mas Wisnu, sebenarnya apa sih yang disembunyikan dari aku?
Sebenarnya ada apa sih?
Apa yang Mas Wisnu sembunyikan?
Aku nggak bilang.
Kalau dia anak penjahat.
Tadi cuma emosi. Yang aku bilang.
Dia anak jahat.
Tapi Mas, kalau saya perhatiin,
Sikapnya Mas sama Amira itu selalu kasar.
Kalau aku kasar sama Amira.
Karena aku ingin mendidik dia.
Dia itu sudah tidak punya ayah.
Dan aku sebagai sahabat ayahnya.
Menggantikan Iksan untuk mendidik anak.
Kita ini orang susah.
Kita harus belajar kuat.